Saya bawa Anda untuk ke data saja. Sepanjang hari ini bagaimana pergerakan data ataupun juga saham Bluebird kita lihat begitu berfluktuasi.
Kita lihat sempat menyentuh turun begitu dalam 6.275, namun kita lihat di sana ini sempat menuju puncaknya.
Jadi ada peak yang cukup tinggi di sana, lebih dari 6.400 sepanjang hari ini. Transaksi atas saham Bluebird juga dilakukan dengan begitu besar.
Namun kita lihat juga akhirnya pada pukul 13 lebih 50 menit tadi ketika sudah mulai agak mereda gerakan-gerakan.
Kemudian juga beberapa media yang sudah mulai membuktikan bahwa sudah ada penurunan intensitas ataupun ketegangan dari sopir di jalan-jalan di ibu kota.
Mengalami penurunan menjadi 6.325. Sangat volatile untuk pergerakan saham Bluebird hari ini.
Investor tampaknya untuk pemain yang short term begitu senang dengan angka ini.
Karena mereka akan.
Bisa dengan cepat untuk beli kemudian jual lagi, beli dan jual lagi.
Namun yang paling pasti bahwa saham Bluebird hari ini bergerak begitu berfluktuasi.
Selanjutnya kita ingin mengetahui bagaimana dengan saham taksi ataupun Express Transindo Utama.
Saya akan membaca bahwa untuk Express Transindo relatif lebih stabil meskipun masih dalam tren penurunan sepanjang hari ini.
Kita lihat, oh justru mengalami penguatan, saya mohon maaf, dan ini adalah angka 203.
Dan hari ini justru mengalami peningkatan meskipun sangat tipis poinnya.
Tapi paling tidak pergerakan trennya tidak sefluktuatif yang dimiliki oleh Bluebird.
Artinya juga bahwa Express Transindo menurut beberapa analis juga dia memang ditopang oleh kinerja juga grup Raja Wali.
Salah satu perusahaan yang dimiliki oleh Peter Sondakh ini memang sempat ada informasi mereka sedang menjalin komunikasi dengan perusahaan asal Malaysia.
Untuk menjual saham di Golden High Plantation.
Dan pernya juga masih relatif murah sehingga tampaknya ini masih menjadi salah satu incaran para investor, masih memiliki potensial upside untuk para investor untuk mengoleksi saham dari Express Transindo ke depan.
Sehingga saham taksi sendiri tidak pergerakannya tidak sefluktuatif apa yang dimiliki oleh Bluebird tadi.
Selanjutnya saya akan membahas mengenai klaim penurunan pendapatan sopir Bluebird.
Jadi sudah begitu nyata.
Penurunan yang dilakukan ataupun dialami oleh para supir dan ini menjadi refleksi bagaimana kinerja perusahaan.
Saya akan coba melihat bagaimana sebelumnya rata-rata menurut tim Litbang CNN mereka mendapatkan sekitar 750 ribu per hari.
Dan ini biasanya nanti akan bentuk setoran, kemudian akan ada komisi.
Dan yang berubah lagi, bila dahulu Bluebird sendiri melakukan subsidi untuk BBM, kali ini tidak. Jadi ditanggung oleh driver.
Dan saat ini penurunannya kita lihat.
Sangat jauh, bahkan hampir separuh, 400 ribu per hari.
Angka yang sangat drastis ini pula yang mengakibatkan para driver merasa terancam dengan keberadaan taksi-taksi yang berbasis aplikasi online tersebut.
Namun kita ke slide selanjutnya untuk melihat bahwa kinerja keuangan Bluebird pun ternyata juga mengalami penurunan yang signifikan.
Kita lihat pada ini tren sepanjang 4 tahun terakhir.
Kita lihat pendapatannya sempat memuncak pada 2000.
Kita lihat di 4,7 triliun rupiah.
Dan kita lihat untuk laba bersihnya ataupun total labanya sendiri mencapai 739 miliar rupiah.
Namun mengalami penurunan sejak tahun 2015, kembali mengalami penurunan dan itu hanya sampai kuartal ketiga atau tepatnya September 2015.
Dan artinya bila Anda mengingat angka 2015, itulah angka di mana ataupun tahun di mana Uber, Grab mulai merangsek masuk ke Indonesia.
Mereka mulai menemukan pasar mereka.
Selanjutnya kita lihat ini adalah kinerja keuangan Express yang juga tampaknya tidak jauh berbeda.
Dan ini mengukuhkan bahwa keberadaan taksi online memang mengancam keberadaan taksi konvensional.